Nah, ini ada satu informasi yang sangat menarik sekali dan ini saya sangat suka ya mendengar informasinya.
Jadi demi memupuk toleransi antar umat beragama, sebuah vihara di Malang, Jawa Timur melangsungkan tradisi tersendiri saat Ramadan.
Tradisi yang dilakukan adalah menyediakan makanan untuk berbuka bagi warga tidak mampu selama sebulan penuh.
Tradisi berbagi makanan untuk berbuka ini rutin dilakukan Wihara Sukawati, Sanggar Suci Lawang, Malang, Jawa Timur sejak 19.
Tradisi itu dilakukan sebulan penuh sejak awal Ramadan hingga takbir Hari Raya berkumandang.
Menu yang dihidangkan pun terus berganti setiap hari.
Meski sederhana, makanan yang disediakan selalu disukai warga.
awalnya kegiatan ini digelar oleh para pemerintah dan para pemerintah yang berpengalaman
Ini digelar di halaman wihara.
Namun lantaran setiap tahun jumlah warga yang datang untuk berbuka membludak.
Pengurus wihara akhirnya memindahkan kegiatan tersebut ke samping wihara.
Buka gratis ini mendapatkan apresiasi positif dari masyarakat.
Bahkan ada yang setiap tahun rutin mendatangi tempat ini untuk bersantap gratis.
Mereka berharap kegiatan ini tetap ada pada tahun-tahun mendatang.
Tiap tahun, Pak? Mungkin ya. Ya, tiap tahun, Mas. Ya, tiap tahun. Gimana, Mbak, tanggapannya dengan adanya buka gratis seperti ini? Ya suka kumpul-kumpul sama teman-teman.
Cukup membantu nggak buka gratis seperti ini?
Suka, suka membantu.
Menurut seorang rohaniwan, kegiatan ini merupakan bentuk toleransi antar umat beragama untuk menciptakan kerukunan.
Pengurus juga tidak membatasi siapa pun boleh berbuka di sini.
Setiap hari, pengurus wihara menyediakan 200 hingga 300 porsi nasi.
lengkap dengan minum untuk dibagikan secara gratis.
300 porsi. Ini selama bulan Ramadan atau gimana?
Romo, kenapa sih mau repot-repot menyiapkan makanan buat kaum duafa, Romo?
Ya mesti orang hidup mesti harus kerja ya. Repot buat sosial.
Kegiatan tersebut didukung dana dari Jemaat Wihara Sukawati. Sang
Setiap hari pengurus menghabiskan 1,5 juta hingga 2 juta rupiah guna menyediakan makanan untuk berbuka ini.